Ada apa sih, Mas? Kenapa?
Cover majalah ini.
Gue masih siapin semuanya nggak?
Gue lagi buat rencana sedetail mungkin.
Gue akan buat Elsa menyesal.
Karena sudah membohongi semua orang.
gue udah nganggep lo seperti abang gue sendiri
Pokoknya kalau lu butuh bantuan.
Lo kasih tau gue ya.
Ada urusan apa lagi kamu sama Al?
Nggak usah khawatir ya.
Bukan hal yang besar.
Cuma bantu dikit-dikit aja.
Ingat ya, enggak?
Aku gak mau kamu sampai luka lagi.
Aku. Sebenarnya ada yang mau saya omongin.
Sama kamu sini. Apa?
Seperti foto yang pernah Ricky kasih kita ke panorama.
Cafe sebagai bukti kalau memang mereka berselingkuh.
Kita ketemu sama Elsa sekarang.
Dia bakal berkelit, gak bakalan ngaku.
Mendingan saran saya sekarang, kita cari bukti bukti yang lain.
Bukti yang menguatkan kalau Elsa memang hamil sama Roy, bahkan Elsa yang sudah membunuh Roy.
Kalau memang udah dapat buktinya, Elsa nggak akan bisa berkelit lagi.
Ya tapi mau cari bukti di mana?
Aku aja udah masuk penjara 4 tahun karena aku nggak punya bukti apa.
Bisa, saya yakin bisa. Pasti dapat buktinya.
Sekarang saya kan udah turun langsung, Mir.
Alhamdulillah pelan-pelan kita dapat buktinya.
Tapi aku gak nyangka aja loh.
Ini adik aku sendiri, Mas.
Adikku sendiri yang masukin aku ke dalam penjara.
Kamu yang kuat ya.
Kamu bakalan kuat.
Pikiran kamu.
Tenangin pikiran kamu.
Sama-sama kita akan cari buktinya.
Insya Allah buktinya pasti bakal ketemu semuanya.
Dan ketika memang bukti itu udah ada.
Elsa sudah pasti bersalah.
Elsa pasti akan mendapatkan balasan.
Atas penderitaan kamu dan mama saya.
Saya yakin itu, Nin.
Karma itu pasti ada.
Kamu harus jadi orang yang tegas.
ketika elsa menangis
kamu harus jadi orang yang tegas
Bersalah.
Harus tegas.
Walaupun Mama Sarah meminta sama.

Saya minta kamu tegas.
Aku akan tegas sama Elsa.
Aku akan tegas sama Elsa.
Kalau memang ternyata Elsa yang sudah membunuh Roy.
Aku gak akan maafin dia lagi.
Jaga pikiran dan hati kamu.
jaga pikiran dan hati kamu
Sekarang kita ke dokter.
Kita periksa kandungan kamu.
kita ketemu sama anak kita
Kita ketemu sama anak kita.
Kamu sabar ya.
Mama udah daftarin kamu.
Tinggal nunggu dipanggil aja.
Masih panas.
Panas sekali loh.
itu papa kenapa tiba tiba pergi ke malang sih ma

Ya, soalnya kan kerjaan papa udah lama ditinggalin di sana.
Terus staffnya nggak bisa handle satu kerjaan.
Jadi memang papa harus ke sana.
Ya, Mama juga nggak tahu.
Gak ngabarin sih.
Cuma mama udah bilang kalau kamu memang lagi nggak sehat.

Khawatir.
Tapi mama bilang udahlah, nanti mama bisa handle kamu di sini ya.
Ya. Jangan pikiran. Oh, saya.
jangan pikir ma
Bapak El Nino Prasetya.
Iya, sebentar.
Bisa kok sendiri.
Iya.
Ini kenapa diem aja?
Kenapa nggak dimakan?

Kenapa madep ke sana semua?
Protes. Pagi makan telur, sekarang makan telur dadar lagi. Nanti bisulan. Iya, Tante.
Kalian ini ya, masih untung bisa makan loh. Udah makan sekarang duduk.
Tante, aku mau makan perkedel kentang, terus mau makan rendang masakannya Bu Panti.
Lezat. Ya kan, teman-teman? Iya. Nggak ada perkedel, nggak ada rendang, adanya telur. Udah.
Tinggal makan aja nih telurnya. Cepetan. Pokoknya kalau nanti malam makanannya nasi sama telur.
Dadar lagi, aku telepon Om Al. Iya. Ya udah. Udah sekarang makan, makan, makan. Ayo teman-teman, kita
Makan. Kamu pegel nggak? Kalau pegel saya ambilin kursi roda ya. Aduh Mas, kamu ini bener-bener ya.
Aku harus jalan dong, aku harus gerak. Itu kan bagus untuk nanti persalinan.
Kamu sakit nih? Atau Anda yang sakit? Alhamdulillah kami berdua sehat. Kami ke sini mau mengecekkan.
Andin. Ya, mudah-mudahan baik-baik aja. Istri Anda hamil juga kan? Harusnya Anda menemani istri Anda.
Saya rasa bukan kapasitas Anda untuk menasihati rumah tangga orang.
Maaf ya Al, tapi Nino lagi sakit, kondisinya drop. Soalnya dia kepikiran karena Elsa selingkuh.
Sama orang lain. No, Mama belum selesai. Saya juga nggak tahu kenapa ya rumah tangga Nino selalu bermasalah.
Dapat istri yang berselingkuh.